Kak Fadil bagaikan malaikat yang selalu melindungi Kamila, Kak. Tapi sekarang.
Kamila harus menjalani kehamilan Kamila sendiri.
Kak Fadil udah berubah. Dan
Ma, tadi Kamila ketemu sama Indi, Ma, di sini.
Terus sekarang Indinya mana?
Tadi Kamila udah suruh Indi untuk pulang.
Tapi Indi nggak mau dan Indi sekarang udah lari, Ma.
Lari ke mana, Mila?
Ya Allah, ini larinya kok cepet banget sih?
Ma, sekarang juga kita pulang yuk, Ma.
Mila mau istirahat, Ma. Kita pulang ya sekarang.
Ibu mau bicara apa?
Ini loh, Riz, ibu mau minta kamu menyiapkan paket liburan.
Buat Kamila dan Fadil di villa tempat mereka bulan madu dulu itu.
Ada apa ya, Bu? Kok tiba-tiba Ibu berkata seperti itu?
Toh sekarang Taufan sudah ada Effendi yang mengawasi.
Jadi Kamila dan Fadil bisa pergi berlibur kan?
Supaya mereka terlepas sejenak dari tumpukan masalah yang ada.
Ini kan demi rumah tangga mereka juga, Riz.
Supaya mereka makin mesra.
Ya, seperti dulu lagi.
Jadi orang yang berbaring koma itu bukan Taufan, melainkan Fadil.
Jadi orang yang selama ini kita anggap Fadil, itu ternyata Taufan.
Jadi kapan Kamila dan Fadil bisa ke sana?
Akhir minggu ini bisa kan?
Apa, Riz? Kamu nggak setuju?
Kenapa? Apa alasannya kamu nggak setuju?
Ini kan hal yang bagus buat hubungan mereka.
Kamu harusnya mendukung ide ibu.
Ini kan untuk Kamila, anak kamu.
Jadi bilang sama ibu, apa alasan kamu gak setuju?
Kamila kan ke sananya naik mobil, bukan naik pesawat.

Riz, yang terpenting sekarang bagaimana Kamila dan Fadil bisa mempertahankan rumah tangga mereka yang dilanda krisis.
Ibu nggak mau.
Permasalahan rumah tangga mereka jadi berlarut-larut dan akhirnya rumah tangga mereka kandas.
Kita sebagai orang tua memang nggak bisa ikut campur. Tapi kita kan harus mencari cara bagaimana supaya mereka tidak.
Memangnya kamu mau mereka bercerai setelah anak mereka lahir?
Mereka tetap tidak bisa ke sana, Bu.
Kalau kamu nggak mau, ibu nggak maksa.
Ibu masih bisa kok menyiapkan paket liburan buat cucu ibu.
Lebih baik aku diam aja dulu.
Seolah-olah tidak tahu tentang masalah.
Masih belum ada respon juga.
Kapan kamu mau sadar, nak?
Kamu harus semangat.
Keinginan untuk sadar harus datang dari diri kamu sendiri, Nak.
Kamu harus cepat mengakhiri semua sandiwara ini.
Kamu mau kumpul lagi dengan Kamila, dengan Kafa.
Dengan anak yang sekarang sedang dikandung oleh Kamila, Nak.
Bagaimana keadaan Kak Taufan hari ini, Pak?
Belum ada respon.
Tadi kata Pak Tama, kamu agak pusing-pusing ya?
Sudah baikan belum?
Udah kok, Pak, udah baikan.
Tadi Kamila habis dari dokter.
Memang kata dokter tensi Kamila agak tinggi.
Sayang, dengar ya.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Dan ingat, kamu juga harus jaga bayi yang ada dalam kandungan kamu tuh.
Papa tenang aja.
Kamila akan selalu menjaga kandungan ini.
Fadil pasti akan sangat senang sekali.
Dan bahagia kalau mendengar kamu berkata seperti itu.
Papa keluar dulu ya.
Kamu mau nggak nemenin Taufan di sini?
Kalau gitu Bapak keluar dulu ya.
Harus lebih sering punya waktu bersama, Nadia.
Kabar hari ini?
Kak Taufan.
Sekarang. Oh ya Kak, tadi Kamila ketemu sama Indi di rumah sakit.
Kamila juga udah bilang sama Indi untuk pulang, tapi Indi nggak mau.
Dan Indi juga nggak mau jenguk Kak Taufan.
Indi tadi sempat mengatakan sesuatu yang sangat menyakitkan hati Kamila, Kak.
Tapi hati Kamila sakit bukan karena Kamila tersinggung.
Tapi karena Kamila merasa kata-kata Indi itu memang benar, Kak.
Kamila dicampakkan oleh orang yang Kamila sayangi.
Kamila dicampakkan sama Edo.
Rasanya memang sakit, Kak.
Tapi Kamila mampu bertahan.
Karena Kak Fadil selalu ada di samping Kamila.
Dan saat itu, Kak Fadil bagaikan malaikat yang selalu melindungi Kamila, Kak.
Kamila harus menjalani.
Sendirian, Kak.
Kak Fadil udah berubah.
Dan ini sangat berat untuk Mila.
Ini sangat berat untuk Mila.
Aku
Iya, Kak, ini Mila. Ini Mila. Kak Taufan mau bicara apa sama Mila? Ini Mila, Kak.
Kak Taufan, Kak Taufan bangun, Kak. Kak Taufan tadi mau bicara apa sama Mila, Kak?